Konstitusi Jakarta. Saya mengajukan permohonan untuk memohon hakim yang terhormat agar memberikan tafsir tentang pasal kewajiban cuti bagi calon petahana yang tercantum dalam pasal 70 Undang-Undang Pilkada tahun 2016. Iya. Jadi permohonannya sudah kami baca, ya. Tetapi sesuai dengan ketentuan.
Hukum acara, pemohon dipersilakan untuk menyampaikan permohonannya, pokok-pokoknya saja. Ya, kami sudah baca, ya, jadi tidak perlu dibaca semua. Silakan. Terima kasih Yang Mulia Hakim. Nah, saya hanya ingin meminta penafsiran bahwa petahana harus mengambil cuti hampir 4 bulan. Saya meminta tafsiran, saya setuju bahwa kalau orang mau kampanye itu wajib cuti. Nah, saya hanya ingin meminta tambahan, apakah boleh ditafsirkan cuti yang merupakan hak setiap orang, kalau saya tidak mengambil hak cuti saya juga akan menerima konsekuensi tidak melakukan kampanye. Nah, itu yang perlu saya sampaikan karena saya dipilih secara konstitusi.
Kalau pasangan calon lebih dari dua, ada kemungkinan dua putaran.
Kalau terjadi dua putaran, berarti saya membaca tafsiran undang-undang ini.
Saya dipaksa cuti hampir 6 bulan.
Dan tentu ini merugikan konstituen, konstitusi, merugikan jabatan saya yang akan bekerja.
Jadi bukan saya meminta Pak Hakim supaya saya boleh tidak cuti kalau kampanye.
Saya akan terima konsekuensi tidak kampanye kalau boleh tidak cuti.
Jadi ini merupakan satu pilihan nanti buat saya.
Apa pun putusan dari Yang Mulia Hakim.
Dipersilakan untuk membacakan alasan permohonannya.
Poin C, langsung ke poin C ya.
Alasan permohonan pengujian.
Bagi saya sesuai dengan amanat konstitusi Undang-Undang Dasar 1945 pasal 18 ayat 4.
Gubernur sebagai kepala pemerintahan daerah provinsi.
Dipilih secara demokratis.
Sedangkan Undang-Undang Pilkada pasal 70 ayat 3 disampaikan tetap merupakan pejabat yang wajib taat kepada konstitusi Undang-Undang Dasar 1945 pasal 18 ayat 4.
Untuk menjalankan pemerintahan sebagai hasil dari pemerintahan yang demokratis.
Kita ambil perbandingan PNS saja berhak memperoleh.
Kalau seorang PNS 45 hari kerja tidak masuk, langsung bisa diberhentikan dengan tanpa hormat.
Pada hakikatnya cuti merupakan pilihan atau hak dari yang bersangkutan.
Dan tidaklah wajib diambil.
Melihat merujuk kepada pasal yang sama.
Karena dipilih secara demokratis.
Dan kita juga sedang melakukan program e-budgeting.
Anggaran diharapkan APBD 2017 menjadi praktek terbaik e-budgeting.
Nah, tentu saya harus memutuskan.
Saya sadar sebagai petahana jauh lebih menguntungkan kalau saya ikut kampanye.
Karena untuk bisa menangkis semua lawan program tuduhan apa pun.
Tetapi tentu saya juga diberikan hak untuk menentukan.
Kalau saya merasa anggaran pekerja 4 atau 6 bulan di DKI memenuhi konstitusi lebih penting.
Daripada saya sekedar menang.
Tentu saya harus dilindungi secara
Undang-undang yang tidak bertentangan dengan konstitusi.
Jadi saya berpendapat hak konstitusional saya.
Terlindungi apabila ditafsirkan.
Bahwa cuti yang diatur dalam Undang-Undang Pilkada pasal 70 ayat 3 ini merupakan hak yang sifatnya opsional.
Sekalipun dengan tidak mengambil cuti ini.
Saya dianggap tidak melakukan kampanye.
Untuk menghindari potensi penyalahgunaan wewenang dan konflik kepentingan.
Pemohon siap dengan konsekuensi pilihan tersebut.
Karena saya berpendapat bahwa penafsiran Undang-Undang Pilkada pasal 70 ayat 3.
Yang mewajibkan pemohon untuk cuti pada masa kampanye di Pilkada serentak 2017.
Telah melanggar hak pemohon.
Hak saya dalam Undang-Undang Dasar.
Untuk mendapatkan pengakuan, jaminan, pelindungan, dan kepastian hukum yang adil.
Serta perlakuan yang sama di hadapan hukum.
Saya merasakan ketidakadilan apabila tanggung jawab saya sebagai gubernur.
Dirampas oleh penafsiran terhadap norma dalam Undang-Undang Pilkada pasal 70 ayat 3.
Yang mewajibkan pemohon untuk cuti dari jabatan pemohon.
Sejak 26 Oktober sampai dengan 11 Februari 2022.
Karena masa ini adalah masa untuk menentukan Undang-Undang Dasar 45.
Masa untuk pengawasan anggaran.
Dan saya akan berakhir jabatan saya.
Sesuai undang-undang dan konstitusi adalah Oktober 2007.
Saya belum berakhir jabatan saya.
Jadi kerugian konstitusional pemohon ini.
Ini akan terjadi apabila undang-undang ditafsirkan.
Cuti terhadap gubernur.
Yang mencalonkan kembali adalah hak yang bersifat opsional dari gubernur.
Yang mencalonkan kembali daerah yang sama.
Yang mana apabila hak cuti tersebut tidak digunakan oleh gubernur.
Yang mencalonkan kembali daerah yang sama.
Maka yang bersangkutan telah memilih untuk tidak ikut dalam kampanye pemilihan kepala daerah.
Begitu, Yang Mulia Pak Hakim.
Silakan dibacakan petitumnya.
Ya Pak, terima kasih.
Mulia Pak Hakim.
Dengan segala penjelasan di atas.
Satu, menerima dan mengabulkan permohonan pemohon.
Untuk menguji material undang-undang pilkada.

Dua, menyatakan bahwa materi muatan Undang-Undang Pilkada pasal 70 ayat 3 tersebut adalah bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Dan tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat.
Sepanjang tidak dimaknai bahwa cuti sebagaimana termuat dalam materi muatan pasal tersebut.
Adalah hak yang bersifat opsional.

Wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wakil wali kota.
Yang mencalonkan kembali pada daerah yang sama.
Yang mana apabila hak cuti tersebut tidak digunakan oleh gubernur atau kepala daerah yang lain.
Yang mencalonkan kembali pada daerah yang sama.
Maka yang bersangkutan tidak diperbolehkan turut serta dalam kampanye pemilihan kepala daerah.
Tiga, memerintahkan pemuatan putusan ini dalam berita negara Republik Indonesia sebagaimana mestinya.
Atau apabila Mahkamah Konstitusi berpendapat lain, mohon putusan yang seadil-adilnya.
Baik, terima kasih pemohon.
Sesuai dengan ketentuan hukum acara di Mahkamah Konstitusi.
Bahwa majelis panel berkewajiban untuk menyampaikan beberapa hal yang terkait dengan permohonan dari pemohon.
Yang pertama dari saya, kalau dilihat dari format struktur permohonan ini sudah cukup bagus.
Walaupun mungkin nanti ada beberapa catatan.
Yang perlu dielaborasi lebih lanjut dari majelis panel.
Yang pertama misalnya begini.
Yang diuji ini pasal 70 ayat 3 dari Undang-Undang Pilkada ini.
Tetapi yang dimuat dalam norma ini.
Itu terutama pasal 70 ayat 3 ini.
menjalani cuti di makam konstitusi
Di luar tanggungan negara.
Dan poin B-nya dilarang menggunakan fasilitas yang terkait dengan jabatannya.
Lah, apakah ini juga minta dinyatakan inkonstitusional?
Nanti dicatat aja, nggak usah ditanggapi sekarang nanti.
Nah, ini perlu dielaborasi.
Nah, kalau melihat dari alasan-alasan ataupun permohonan dari pemohon.
Maka yang diminta juga bukan hanya sekedar masalah cuti.
Jadi termasuk juga masalah penggunaan fasilitas negara.
Nah, nanti bisa diperbaiki.
Kalaupun nanti mau diperbaiki.
Terima kasih, Pak Ketua.
Iya, kalau memang sudah clear apa yang Bapak minta dengan permohonan ini.
Tapi sesuai dengan ketentuan pasal 39.
Kami diwajibkan untuk memberikan nasihat kalau ada yang masih dipandang perlu.
Permohonan itu akan ditentukan apakah dia akan masuk ke pokok permohonan atau tidak.
Sangat bergantung kepada kemampuan saudara pemohon.
Untuk menjelaskan kerugian hak konstitusionalnya.
Sebab itulah pintu pertama yang harus dibuka.
Sebelum masuk ke materi permohonan.
Kerugian hak konstitusional ini akan berkaitan dengan kualifikasi saudara pemohon ketika mengajukan perkara ini.
Karena menurut pasal 51 ada perorangan warga negara Indonesia.
Ada Kesatuan Masyarakat Hukum Adat.
Dengan persyaratan tertentu.
Badan hukum dan lembaga negara.
Dalam konteks ini,
Pak Basuki mengajukan diri sebagai perorangan warga negara Indonesia.
Tapi mengaitkan statusnya dengan posisi sekarang sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Dalam kaitan itu maka harus jelas.
Dalam konteks kualifikasi demikian.
Sebagai perorangan warga negara Indonesia.
Yang sedang menjabat gubernur.
Dan akan mencalonkan diri.
Kan begitu dalilnya.
Kemudian di sini dijelaskan.
Hak konstitusional itu yang dirugikan itu apa?
Pengertian hak konstitusional sudah diberikan.
di dalam pasal lima puluh satu
51 adalah hak yang diatur dalam Undang-Undang Dasar 45.
Tapi Bapak di sini menyebutkan memang.
Bahwa hak konstitusional yang dirugikan itu adalah.
Hak atas pengakuan, jaminan, perlindungan, dan kepastian hukum yang adil.
Serta perlakuan yang sama di hadapan hukum.
Itu yang dianggap dirugikan.
Bapak tidak menguraikan lebih jauh.
Tentang mengapa itu dirugikan.
Dari sisi mana ketentuan itu dianggap merugikan?
Nah, ini yang mesti jelas dulu.
So kalau Bapak tidak mampu.
Saudara pemohon tidak mampu menyampaikan.
Tidak mampu ya meyakinkan mahkamah.
Bahwa kerugian itu memang aktual terjadi.
Atau potensial menurut penalaran yang wajar.
Dapat dipastikan akan terjadi.
Yang dalam hal ini kerugian jaminan.
Dan perlindungan dan kepastian hukum itu.
Tentu materi permohonan tidak akan diperiksa.
Karena buat apa kalau legal standingnya tidak ada?
Oleh karena itu nanti di dalam perbaikan.
Bapak tidak menggunakan lawyer, Pak ya?
Bapak maju sendiri ya.
Yang Bapak sebagai pendamping aja.
Ya, kalau pendamping memang.
Dia mempunyai hak untuk membisikkan.
Tapi tidak mempunyai hak untuk bicara.
Jadi Bapak Basuki Cahaya.
Jadi beracara tanpa pengacara.
Ya Pak ya.
Basuki Tjahaja Purnama.
Itu yang pertama.
Itu yang pertama.
Yang kedua yang penting disampaikan.
Bapak mesti memisahkan.
Walaupun ini nanti akan ada persinggungannya.
Memisahkan antara alasan kerugian hak konstitusional.
Dengan alasan bertentangan dengan Undang-Undang Dasar.
Itu dua soal yang berbeda.
Pertama, mengapa Bapak menganggap itu sebagai
Merugikan hak konstitusional.
Dan yang kedua.
Di dalam pokok permohonan.
bapak harus mengurangkan
Mengapa itu bertentangan dengan Undang-Undang Dasar?
Dan Bapak menganggap.
Bahwa tafsir yang Bapak
Yang saudara pemohon minta.
Untuk dianukan oleh mahkamah.
Itulah yang sesuai dengan Undang-Undang Dasar.
Baru kemudian saya terakhir akan sampai pada petitum. Nah.
Petitumnya ini teknis Pak ya.
Teknis tapi penting.
Harus menyatakan.
Mengabulkan semua permohonan pemohon itu.
Sudah format baku lah.
Kemudian yang kedua.
Sebelum minta tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat.
Itu Bapak minta dulu.
Yang Bapak maksud tampaknya ini yang huruf A kan?
Tidak termasuk huruf B.
Misalnya kalau itu nanti.
Bahwa pasal sekian.
Yang tadi ditanya oleh Pak Ketua.
Pasal sekian dari undang-undang yang dimohonkan pengujian ini.
bertentangan dengan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Tidak ditafsirkan begini misalnya. Gitu ya.
Atau sepanjang ditafsirkan begini gitu.
Namanya kalau di dalam putusan-putusan.
Nah, baru setelah.
Pernyataan itu yang ketiga baru Bapak mengatakan.
Sebagai konsekuensi dari itu.
Ayat 3 misalnya huruf A.
Tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat sepanjang ditafsirkan begini.
Atau sepanjang tidak ditafsirkan begini.
Terserah pilihannya Bapak yang mana yang mau ini.
Yang sesuai dengan argumentasi di permohonan.
Hal-hal teknis yang perlu saya sampaikan.
Dan juga berkaitan dengan substansi.
Tapi sekali lagi saya ingin menggarisbawahi.
Pentingnya Bapak untuk menguraikan kerugian konstitusional dulu.
Supaya bisa masuk ke.
Barangkali kalau dari saya.
Terima kasih yang mulia.
Silakan Yang Mulia.